Rekayasa lalu lintas di Jalan Tol Cipularang mulai diberlakukan menyusul perbaikan lereng longsor yang masih dikerjakan hingga hari ini.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Wilam Nasution di Tol Cipularang.
Wilam, selamat sore, bagaimana kondisi terkini di sana saat ini?
Selamat sore Eva, di Tol Cipularang khususnya di kilometer 118 ini.
Seperti kita ketahui sudah sejak 8 hari yang lalu terjadi tebing longsor.
Dan hari ini memang ada rekayasa lalu lintas sejak pukul 8, namun seperti terlihat tidak ada kemacetan yang terjadi.
Hanya memang ada sedikit perlambatan.
Dan sejak kilometer 120 terjadi kanalisasi, yaitu di mana kendaraan berat seperti bus, kemudian truk.
Juga kontainer diarahkan untuk menggunakan jalur sebelah kanan dan kendaraan mobil menggunakan jalur sebelah kiri ini.
Dilakukan agar memperlancar.
Perbaikan tebing dan untuk mengetahui seperti apa rekayasa-rekayasa yang akan dilakukan untuk kelancaran di Tol Cipularang ini.
Saya sudah bersama dengan General Manager Jasa Marga Cabang Purbaleunyi, Pak Bima.
Selamat sore Pak Bima.
Pak, bisa diceritakan nih kenapa rekayasa baru dilakukan hari ini, Pak? Ya.
Rekayasa ini dilakukan hari ini karena memang mulai dari tadi malam hingga sampai nanti hari Sabtu akan ada pekerjaan.
Perkuatan struktur tembok.
Yang yaitu pemasangan sheet pile.
Yang memakan atau memerlukan sekitar 1 meter lajur.
Seperti kita lihat sekitar 1 meter lajur 1 ini ditutup.
Tapi dari perhitungan lajur sebenarnya masih dapat digunakan dua.
Untuk membantu menggait pengguna jalan, kami pasang rubber cone.
Sehingga pengguna jalan dapat terguide tetap dua lajur.
Nah, ini pekerjaannya direncanakan sampai dengan hari Sabtu, hari Minggu.
Berhubung merupakan puncak arus balik weekend.
Pekerjaan akan pemasangan sheet pile tadi akan dihentikan terlebih dahulu.
Kemudian MCB tadi akan digeser ke bahu jalan sehingga dapat full dua lajur.
Nah, apabila timbul kepadatan selama pekerjaan ini,
Jasa Marga akan terus berkoordinasi dengan kepolisian.
Atas evaluasi dan diskresi kepolisian nanti kami siapkan kontraflow.
Kontraflow dimulai dari titik kilometer 120.
sampai dengan satu ratus delapan belas seratus
Ini kan dari arah Bandung ke Jakarta ya, Pak?
Untuk arah dari Jakarta ke Bandung apakah ada rekayasa juga seperti apa?
Untuk dari arah Jakarta ke Bandung masih tetap normal.
Seperti biasa, seluruh lajur dapat digunakan.
Untuk pengerjaan tebing yang longsor, lereng yang longsor ini, Pak.
Kira-kira makan waktu berapa lama?
Untuk pengerjaan permanennya dengan evaluasi.
Dengan metode kerja dan desain yang ada.
Ini diperkirakan apabila tidak ada cuaca ekstrim adalah 1 bulan.
Jadi selama satu bulan apakah akan terus dilakukan rekayasa atau seperti apa?
Ya, selama satu bulan rekayasa yang seperti ini.
Direncanakan hanya 10 hari ke depan.
Setelah itu lajur dapat normal kembali, yaitu dua lajur full.
Tapi memang bahu jalan tetap akan ditutup selama pekerjaan.
Ini untuk kanalisasi nih Pak, untuk kendaraan berat di sebelah kanan.
Dan mobil di sebelah kiri ini.
ini juga berlangsung selama ya
bagaimana dengan kendaraan yang berangkat
Ini juga berlangsung selama 10 hari tersebut.
Jadi kami merupakan himbauan gitu ya.
Agar kendaraan besar menggunakan lajur kanan.
Kendaraan kecil menggunakan lajur kiri.
Baik, untuk skenario kontraflow.
Apakah hanya akan dibuka satu jalur atau bagaimana Pak rencananya?
Jadi rencana mekanisme kontraflow ini adalah yang pertama.
Jadi untuk dari Bandung menuju Jakarta.
Disiapkan satu lajur menggunakan jalur Ambon.
Jadi yang biasa digunakan ke arah Bandung akan digunakan ke arah Jakarta sejumlah satu lajur.
Jadi untuk yang arah sebaliknya dapat menggunakan masih ada tersisa satu lajur.
Ini untuk antisipasi karena memang cuaca sedang hujan sedang deras ya Pak.
Ini bagaimana pengerjaan dan apakah mengganggu juga pengerjaan lereng ini, Pak?
Ya, tentu saja alhamdulillah dalam 2 hari ini cuaca cerah.
Jadi progres pekerjaan sangat baik.
Dan terkait kendala cuaca ini akan terus kita.

Tentunya kami juga untuk memantau keselamatan dan kerawanan di lokasi gitu ya.
Kami terus mengevaluasi, kami sudah pasang sensor robotik yang
Dan konsultan tim ahli onsite.
Sehingga data ini akan selama 24 jam dimonitor dan terus diolah.
Sehingga apabila nanti terjadi kerawanan yang meningkat.
Atau terjadi siap langsung menginformasikan ke pihak terkait.
Jadi selama tidak ada informasi tersebut,
Maka dapat kami pastikan bahwa jalan tol ini aman dilalui.
Antisipasinya akan dilaksanakan di seluruh sepanjang Jalan Cipularang.
Jalan Tol Cipularang atau seperti apa?
Jadi untuk saat ini titik pengerjaan ya di 118 ini saja.
Tapi kalau untuk ada beberapa titik yang sudah kami identifikasi juga.
Berpotensi longsor dan kami terus berkonsultasi dengan tim ahli untuk treatment-treatmentnya.
Terima kasih, Pak Bima.
Seperti itu Eva laporannya dari Tol Cipularang.
Kilometer 118 hingga sore ini lalu lintas terpantau lancar.
Dan tidak ada kekhawatiran untuk melewati jalur tol Cipularang ini, Eva.
Baiklah, Wilam Nasution melaporkan langsung dari Tol Cipularang, Jawa Barat.